Naya itu dapat pujian dari Pak Rinto, Ma.
Beliau puas sama hidangannya Naya. Dan beliau juga janji akan merekomendasikan hotel kita ke klien-kliennya.
Yang benar kamu. Ya benar dong, Ma. Asik.
Kayaknya nyonya belum pulang juga nih.
Dari tadi sibuk mulu sama sayuran.
Tarik si semangko.
Kayak ada suara.
Siapa di dalam?
Ada orang di dalam.
Kencengan suaranya.
Kayak pernah denger nih.
Bening tunggu dulu bentar ya.
Bening tunggu situ ya.
Tunggu, Tante Meli cari kunci serep.
Saya minta kamu mengundurkan diri sekarang juga.
Kalau kamu tahu malu, harusnya kamu mau mengundurkan diri dengan sendirinya.
Karena kamu kan tahu kalau kamu itu nggak bisa apa-apa.
Saya minta izin untuk menunggu hasil dari Pak Rinto dulu, Bu.
Saya mau dengar penilaian dia tentang masakan saya.
Pak Rinto itu udah pastinya gak suka sama hidangan yang kamu bikin.
Kamu gak punya kemampuan apa-apa.
Kamu itu gak pantas.
Kena kamu sekarang, Naya.
Bu Gisel pasti seneng banget nih kalau tahu soal ini.
Aku bisa dapat uang banyak dari dia.
Naya itu dapat pujian dari Pak Rinto, Ma.

Juga janji akan merekomendasikan.
Merekomendasikan hotel kita.
Kliennya.
Ya bener dong, Ma.
Terima kasih, Pak.
Aku akan jadiin Naya sebagai head chef.
Tetap di hotel kita.
Karena kinerja Pak Arya.
Itu nggak profesional, mah.
Buktinya hari ini adalah hari penting.
Dia malah nggak datang.
Kalau bukan karena Naya.
Aku nggak tahu lagi, Ma.
Semuanya bisa kacau.
Mama gak mau menggantikan Arya dengan perempuan ini.
Kalau aku boleh tahu,
Alasannya kenapa, Ma?
kalau aku boleh tau
alasannya kenapa mak
Mama gak yakin.
Pak Rinto mau memberikan hasil positif.
Atas hidangan yang dia bikin.
Dia itu gak punya kemampuan apa-apa.
Justru itu membuktikan.
Kalau Naya ini punya bakat yang sangat besar, Ma.
Dan aku yakin.
Naya bisa buat hotel kita makin sukses nanti, Ma.
Dan Mama juga harus belajar percaya sama dia dong, Ma.
dan aku juga harus belajar percaya sama dia dong mak

Aku
Bikin ini untuk menjaga nama baik perempuan itu.

di depan mama
Enggak.
Justru aku bicara fakta.
Pertama, Naya memang.
Sanggup menjadi chef di restoran kita.
Pujian dan rekomendasi dari Pak Rinto.
Itu adalah buktinya, Ma.
Nay, dipakai dong topi chefnya. Iya, Pak.
Kamu memang pantas pakai topi.
Kenapa sih kok bisa ada di sini?
Terus pakai kekunci lagi di kamar mandi.
Ya Allah.
Bu, gimana perkembangannya Naya?
Bu, kayaknya si Naya bakalan dipecat dari pekerjaannya, Bu.
Oh ya? Kamu tahu dari mana?
Tadi sih saya lihat pemilik hotel ini marah banget, Bu, sama dia.
Pasti karena dia gagal ngejalanin pekerjaannya sebagai head chef.
Bagus kalau gitu.
Bu, kan ntar lagi Maya dipecat, Bu.
Berarti imbalan yang Ibu janjiin.
Nanti Ibu tepatin kan?
Kalau saya sendiri udah lihat Naya benar-benar keluar dari hotel ini.